Musim kemarau berkepanjangan membuat debit air di Situ Gede Tasikmalaya, Jawa Barat berkurang.
Bahkan hingga Rabu ini, luasan situ yang masih memiliki air diperkirakan hanya tersisa sekitar 8 sampai 10 hektar saja.
Padahal luas Situ Gede seluruhnya mencapai 47 hektar.
Meski belum mengering seutuhnya, Situ Gede berubah menjadi savana dengan ditumbuhi rerumputan.
Rakit bambu yang semula digunakan untuk mencari ikan, kini terbenam di dasar situ yang sudah kering.
Selain mempengaruhi pengairan hektaran lahan pertanian, keringnya Situ Gede juga membuat pariwisata terdampak.
Penurunan pengunjung di kawasan ini mencapai 60%.
Pelaku usaha di pinggir Situ Gede mayoritas tutup.
Pedagang hidangan ikan bakar tidak lagi berjualan.
Debit air untuk musim kemarau sekarang.
Hampir 80% turun.
Destinasi wisatanya ini kan Situ Gede air ya.
Jadi kalau untuk pengunjung otomatis turun drastis.
Biasanya misalnya ada sehari misalnya bisa 5 bon atau 6 bon.
Sekarang mah hari Minggu juga kadang satu bon. Satu bon.
Kadang-kadang minggu kemarin juga saya nggak Ya, nggak ada sama sekali. Nggak ada.
Tengah, ratusan hektar.

Kering hingga terlihat seperti retakan.
Hal ini menyebabkan petani di Desa Tumpukan harus menelantarkan sawahnya.
Sawah yang biasanya ditanami 3 kali dalam setahun.
Panen padi pun terakhir kali dilakukan pada Juli.
Air dari Wonogiri sudah mati.
Dan ini pun tidak ada hujan, makanya petani tidak menanam padi.
Sudah panen terakhir bulan Juli kemarin.
ini sudah tidak menanam
dan wolowikiri sudah mati

Dan palawija pun tidak bisa menanam karena sangat kering.
Ada kemungkinan petani akan kembali menanam padi.
Ketika musim hujan sudah datang atau pada Desember.
Total luas lahan pertanian yang terkena dampak kekeringan di Desa Tumpukan ini 110 hektar.
Tim Liputan CNN Indonesia.